Informasi terbaru dari penyanderaan WNI oleh kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Kapal tongkang Anan 12 sudah ditemukan di perairan Malaysia pada 4 April kemarin.
Namun memang belum ada kepastian di mana para sandera berada.
Dan kini pemerintah Indonesia akan bekerja sama dengan pemerintah Malaysia.
Untuk membantu pelepasan 10 warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
Pemerintah Malaysia juga menyatakan kesiapan untuk bekerja sama.
Sewaktu-waktu terjadi perubahan situasi yang memerlukan kerjasama Malaysia.
Komunikasi saya dengan Menlu Malaysia terbukti sangat berguna dalam menindaklanjuti.
Ditemukannya kapal tongkang Anan 12.